Sementara itu dalam acara yang sama, kedua negara sepakat mempererat hubungan kerangka pemerintah dan swasta Indonesia-Jepang.
Melalui proyek kerjasama pembangunan MRT fase 2 dan proyek pelabuhan di masa yang akan datang.
Seperti kita tahu, fase pertama MRT merupakan hasil kerjasama Indonesia-Jepang yang sudah beroperasi.
Pada fase kedua, dari Bundaran HI ke kota, Jepang masih akan dilibatkan dalam pengerjaannya.